Lagu yang dibawakan tidak lain adalah Mars Patriot Olahraga yang selama ini kerap diperdengarkan saat atlet berbagai cabang olahraga berlomba dalam kejuaraan, baik mewakili daerah maupun mewakili Indonesia. Dengan kegiatan yang sangat kreatif, di mana mahasiswa baru yang kami terima pada pagi hari ini secara daring diminta untuk bersama-sama menyanyikan lagu Patriot Olahraga. Lagu Patriot Olahraga adalah lagu penyemangat untuk para atlet dan seluruh olahragawan di Indonesia.
Aksi massal bernyanyi daring tersebut ternyata mendapat apresiasi.
Lembaga Prestasi Indonesia Dunia atau LEPRID memberi penghargaan atas kreativitas para mahasiswa ini.
Khusus hari ini datang dari Fakultas Ilmu Keolahragaan UNES.
Yang telah berhasil menciptakan suatu rekor baru, yaitu menyanyikan lagu Patriot Olahraga secara daring pertama di Indonesia.
Oleh mahasiswa baru UNNES angkatan tahun 2000.
Bagi mahasiswa, masa orientasi kampus merupakan saat yang berkesan selama menempuh pendidikan di perguruan tinggi.
Karena biasanya diwarnai perpeloncoan oleh seniornya.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.